Kericuhan tak terhindarkan saat ratusan Aremania yang menamakan diri Gerakan Arek Malang bersikap.
Melakukan unjuk rasa di kantor manajemen Arema FC atau Kandang Singa di Jalan.
Mayjen Panjaitan, Kota Malang, Minggu siang. Kericuhan disebabkan karena massa bersih.
Tegang dengan pihak keamanan kantor. Kedua kubu terlibat bentrok dan lempar-lemparan.
Beberapa orang terluka dalam aksi ini. Toko Arema Store yang berlokasi di kantor Arema.
FC mengalami rusak parah. Seluruh kaca pecah dan isinya berserakan. Aremania menuntut.
Manajemen Arema untuk mencabut keikutsertaan Arema FC di Liga 1 serta aktif.
Aremania menuntut keadilan dalam peristiwa tragedi Kanjuruhan yang belum menemui titik.
Terang. Dalam orasinya, massa pendemo memohon maaf kepada seluruh masyarakat Indonesia dan
Warga Malang atas dampak kerugian yang ditimbulkan dalam tragedi Kanjuruhan.
Malang menyadari.
Bahwa lingkungan internal kami sangatlah banyak kekurangan dan kesalahan yang kemudian menjadikan perjuangan usut tuntas tragedi Kanjuruhan ini menjadi sangat.
Massa kemudian membubarkan diri setelah polisi datang untuk mengamankan lokasi. Abdul Malik, Malang.